Dah bang, beneran.
Nih, tadi nih ya, pas Aye jage semalaman nih, di pos sendirian ya.
Ada cewek, Bang.
Baheno pokoknya dah.
Nah, terus tuh cewek minta pijitin sama gue.
Gue pijit kan punggungnya tuh, wih mulus banget dah pokoknya deh.
Dia minta pijit pala ini. Wih, gue pijit kan palanya kan.
Oh, pas gua raba-raba tuh.
Dibunuh. Dasar sirik.
Main handphone terus.
Belain aja terus, belain.
Yayang Eya.
Ella lagi main basah-basahan nih, Bang.
Masuk angin.
Lagi mandiin dia.
taruh taruh taruh taruh
Bener-bener kurang ajar banget sih.
Ketawa lagi lu.
Emak berarti mukanya kayak kebah.
Yayang Eya.
Enak aja lu, Pan, ya.
Kalau gitu lu.
Udah kayak jamur aja lu.
Lagi bersihin tembok nih.
Akal lu 1001 lu.
Ini toh, ini toh.
Nah, ini dia.
Nah, lo rasain.
Dasar lu ya.
Gara-gara lu nih muka gua jadi hancur gini, ha?
Basah semua.
Yang muka aja.
Ngerti juga lu. Tuh.
Ampun, ampun. Aduh. Sini, sini, sini, sini. Jambret lo ya.
Nyuci. Kerja diem.
Kerja diem.
Siapa yang diam?
Kekerasan dalam rumah tangga.
Bang Bule, lagi ngapain? Kok sendirian aja?
Enggak nih, Neng, cuman iseng aja.
Kenapa ya, Neng?
Kalau mau sih.
Oh ya, Gam.
Pijetin, pegel-pegel banyak.
Jangankan pijitin, Neng.
Apa aja yang Neng minta, abang penuhin.
Sini, sini, Neng.
Enak ya, Neng?
Ternyata Bang Bule pintar mijit ya.
Siapa dulu? Bang Steve.
Kepala dong, Bang. Kepala.
Enggak.
Boleh boleh. Dasar seradak seruduk aja lu, kagak tahu aturan, kagak lihat apa gua lagi makan. Lu tau nggak?
Ketemu kuntilanak. Kuntilanak. Sok kenal lo. Emang lu tahu apa wujud kuntilanak kayak gimana? Dia
Amerika kagak ada yang namanya kuntilanak. Ya, ya. Dah bang, beneran. Nih, tadi nih pas
Aye jage semalaman nih di pos sendirian ya. Ada cewek, Bang. Aji.
Reno pokoknya dah. Terus, terus, terus, terus, terus. Nah, terus tuh cewek minta pijitin sama gue. Gue pijitkan.
Punggungnya tuh, wih, mulus banget dah pokoknya deh. Dia minta biji pala ini.
Wih, gue pijit kan palanya kan. Oh, pas gue raba-raba tuh, dibunuh bunyi tau lu. Ada.
Apaan tol? Apaan? Pas gue cabut tuh, paku. Nah, apaan tuh kan? Kuntilanak kan, ya kan? Terus.
Pakunya lu kemanain? Dibuang. Ngapa lu buang tuh paku? Emangnya.
Apa? Eh, Step. Ya lo. Eh, asal lu tahu ya, kata orang-orang, nih, kalau kita berhasil nyabut itu.
Paku kuntilanak, kita bisa jadi orang kaya. Ah, lo. Tapi kata orang sih, tahu siapa yang ngomong.
Gua cabut dah. Mau ke mana lu? Mau cari senang. Oh, lagi ya, ngutang.
Perasaan gua kagak enak ya.
Astagfirullahaladzim. Ya, ya Allah, ya Allah. Waduh, waduh. Waduh, jangan-jangan kata sistem.
Benar kali ya, ada kuntilanak. Aduh, gue merinding lagi. Tapi urusannya ke tempat.
Ya ini. Bodoh amat ah. Jangan kate kuntilanak, kuntil biang juga gua adepin.
Begini nih yang namanya pengorbanan cinta. Jangan kate di sini, di gunung juga kita daki. Waduh, tinggi.
Akhirnya nyampe juga.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ya, main gencet aja emang kita kecapi.
Mata lu keluar lagi, keluar masuk, keluar masuk.
Mata lu kayak bola.
Akhirnya kita ketemu juga ya.